Kondisi perkampungan warga di RT 4 RW 2 Kelurahan Srengseng Sawah, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Terlihat sepi dan tidak ada aktivitas apa pun pada hari ini.
Hal ini dikarenakan tengah dilakukannya lockdown skala mikro usai 13 warganya terkonfirmasi positif COVID-19.
Salah satu pengurus RW mengatakan adanya warga yang positif COVID-19.
Berasal dari klaster mudik dan halal bihalal saat perayaan Idul Fitri.
Dari 13 warga yang positif COVID-19, 4 di antaranya merupakan anak-anak.
Lockdown skala mikro ini sengaja diberlakukan oleh pengurus RW setempat.
Sebagai upaya untuk mencegah terjadinya penyebaran COVID-19 yang lebih luas.
Serta membatasi aktivitas warga di luar rumah.
Di lingkungan itu klasternya banyak, Mas.
Karena satu juga dari klaster pulang kampung.
Dan klaster halal bihalal keluarga.
Makanya terpaksa kita lockdown, karena tidak untuk menyebarkan virus ke orang lain.
Saat ini 6 warga yang terkonfirmasi COVID-19 tengah menjalani perawatan di rumah sakit.
Sementara 7 warga lainnya melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Letkol Laut Marinir F. Arifin menyatakan,
Per 24 Mei 2021, jumlah pasien yang dirawat naik menjadi 1.305 pasien.
Tingkat presentasi keterisian sebesar 21,77%.
Pasien tambahan yang masuk sebanyak 45 orang yang berasal dari klaster Lebaran Kampung Cilangkap.
Arifin mengatakan pada pekan lalu tingkat keterisian kamar sebesar 15%.
Kemudian naik usai libur Lebaran.
Juga ada yang masuk juga dari klaster.
Dari Kampung Cilangkap ya, ada 45 orang kemarin sore.
Kemudian kemarinnya sebelumnya 17 orang juga dari Cilangkap juga.
Ini memang faktanya memang terjadi pelonjakan.
Kemudian klaster-klaster Lebaran, pasca Lebaran ini mulai ada.
Itu yang harus diwaspadai.
Arifin menambahkan tidak ada pengurangan jumlah tenaga kesehatan.
Sebagai antisipasi lonjakan pasien yang tinggi.
Sebanyak 2.400 tenaga kesehatan dikerahkan.
Lengkap dengan obat-obatan dan kebutuhan lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.